Nyanyian dan petikan gitar dari Faisal Rahman ini kini hanya tinggal kenangan.
Konten kreator dan selebgram yang lebih dikenal dengan nama Fai ini.
Disebut sebagai salah satu penumpang pesawat Sriwijaya Air SJ 185.
Yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu Sabtu lalu.
Dikutip dari Detikcom, nama Faisal Rahman dan saudaranya Ashabul Yamin.
Tercatat dalam manifest pesawat tersebut.
Ucapan duka cita dari followers Fai pun membanjiri akun Instagramnya.
Dikutip dari Detikcom, Faisal Rahman mempunyai channel YouTube.
Yang dibuatnya sejak 31 Oktober 2018 silam.
Sementara di akun Instagramnya, Fai juga menyebut ia sebagai pemilik sebuah toko pakaian.
Serta pemain piano dan gitar.
Keluarga Faisal Rahman di Jakarta hingga saat ini masih menunggu hasil identifikasinya.
Sementara itu, jenazah kakak Faisal yakni Ashabul Yamin telah teridentifikasi.
Saudara ipar Faisal Rahman dan Ashabul Yamin.
Menyebut kakak beradik ini ke Jakarta untuk keperluan belanja.
Barang dagangan yang akan dijual kembali di Pontianak.
Sempat akan pulang ke Pontianak tanggal 7 Januari.
Faisal dan kakaknya akhirnya naik pesawat pada Sabtu lalu.
Faisal Rahman juga sama. Jadi kita di sana ada usaha dagang pakaian. Berarti dua-duanya memang usaha di sana. Iya, jadi kakak beradik ini memang abang sama adik saya itu ya berdagang di sana. Jadi ke sini ya dalam kebutuhan belanja, emang rutinitas. Awalnya.
Kan pengen pulang tanggal 7, cuman nggak tahu ya karena mungkin PCR-nya sulit atau segala macam.
Ditunda ke tanggal 9.
Tanggal 9 ya udah pesawat pagi.
Ya itu cancel lagi, tunda siang. Jadi emang.